Kita bisa selamat. Kita harus menghindari mereka.
Astagfirullahaladzim. Kalian lagi.
Kalian berdua tidak akan bisa lari.
Karena takdir, hari ini kalian akan mati di
Aku harus segera meninggalkan tempat ini.
Rai Kian Santang masih dikuasai oleh jurus Auman Harimau.
ketika kita bisa selamat kita harus menghindari mereka
Kenapa Saloka tiba-tiba jadi sakti?
Padahal dulu ia sangat malas dalam berlatih kanuragan.
Alhamdulillahirabbil alamin.
Aku harus mencari Rai Kian Santang ke mana?
Aku akan mencarinya ke sana.
Dan semoga saja.
Firasatku ini adalah benar.
Putra Siliwangi bodoh itu telah pergi.
Aku harus menemui Ki Curanggana.

Ah.
Ayah tidak apa-apa, Ayah.
Ayah baik-baik saja.
Dari mana Saloka menguasai jurus-jurus sakti?
takkan benar benar berbeda
jangan lupa ayah
Ayah.
dan saya akan memberkannya
apakah anda tahu apa yang terjadi
Apa yang sebenarnya terjadi?
Selama ia menghilang 1 tahun ini.
Dan dia sama sekali tidak mengenal kita, Ayah.
Itu yang harus kita cari tahu jawabannya.
Ayo, kita kejar dia.
Sebelum kita ketinggalan jejak dia lagi.
Aku akan menang.
Aku
Aku
Siapa kau?
Lama sekali kita tidak berjumpa, Kicuranggana.
Kalau kamu lupa.
Kepadaku?
Prabu Amuk Marugul.
Raja dari Japura yang terkenal.
Kalau kamu masih mengenaliku.
Maharaja Gusti Prabu Amukmarugul.
Bunda, bertahanlah, Bunda.
Putraku, kau tidak usah mencemaskan ibunda.
Iya, Nak. Yang terpenting adalah
Kita harus segera mencapai istana.
Yudhakara dan Nyi Rompang itu bukan lawan kita.
Kita harus segera pergi dari sini.
Kalau kita cepat sampai istana, kita bisa selamat.
Kita harus menghindari mereka.
kita harus mencari yudhakara
Kalian berdua tidak akan bisa lari.
Karena takdir, hari ini kalian akan mati di sini.
Hari yang kunantikan.
Dan aku akan membalaskan dendam atas kematian ayahku.
Yang telah kau bunuh.
Kalian berdua boleh memilih.
Siapa duluan yang akan mati?
Apakah kau akan melihat dengan mata kepalamu sendiri?
Kematian putramu Kian Santang.
Tidak akan pernah kubiarkan kau menyentuh putraku Kian Santang.
Agar aku bisa menghadapi mereka, Bunda.
Ibunda tidak ingin kau celaka.
Biar Bunda yang menghadapi mereka.
Ibu.
Untuk menemui kalian berdua.
Akan kembali ke jalan yang benar.
Karena tak bisa.
Menjaga Cempaka dengan baik.
Aku telah gagal memenuhi janjimu pada Cempaka.
Aku akan memenuhi janji yang lain padamu.
Untuk meninggalkan jalan hitam.
Dan menolong orang-orang yang lemah.
Yang tidak bisa merawatmu dengan baik.
Seperti ada pertarungan di sebelah sana.
Aku harus memeriksanya.
Kau tidak perlu khawatir dengan ibumu.
Yang harus kau khawatirkan itu adalah.
Nyawamu sendiri, Kian Santang.
kau men reagasi kepada visiting ibu kudus
Sampai jumpa.